Arimbi, saya akan mempersunting kamu untuk menjadi istri saya.
Maaf, Pangeran, tapi.
Tapi hal itu sangatlah tidak mungkin.
Arimbi, saya sudah menempuh perjalanan yang sangat jauh.
Untuk bisa menemukan cinta saya, Arimbi.
Kamu jangan melihat saya sebagai seorang putra raja.
Kanda tahu, Dinda sedang merindukan putramu itu.
Tapi Kanda, dia sudah terlalu lama pergi meninggalkan kita.
Dia pergi demi mengejar keinginannya, Dini.
Suatu saat dia pasti akan kembali ke istana kita.
Tapi bagaimana jika terjadi sesuatu?
Kepada dia, Kanda.
Dinda, putra kita itu sudah cukup dewasa.
Kanda yakin dia bisa mampu mengatasi apa pun yang ada di depan.
Ayah tidak mau mendapatkan menantu dari orang yang tidak jelas asal-usulnya.
Kamu ini waras tidak?
Putri Arimbi itu belum tentu ada di dalam dunia nyata.
Dan kamu juga tidak tahu.
Keberadaan dia di mana.
Aku bersumpah pada alam raya.
Rintangan apa pun yang terjadi.
Aku pasti akan menemukanmu.
Di mana pun kamu berada.
aku pasti akan menemukanmu
Pasti akan menemukanmu. Pangeran.
Kita sudah habis, Pangeran.
Tapi kita belum menemukan Putri Arimbi, Pangeran.
Bagaimana, Pangeran?
Baik, kita akan kembali ke kerajaan.
Tapi perintahkan para nakoda untuk mencari pulau terdekat.
Kita akan mencari bahan makanan dan minuman.
Maaf, Ki, maaf. Kami dalam
Gembala, Pak, di Pulau Bulan.
Sumber air tawar. Satu-satunya.
Kepala kampung, Pak, tidak jauh dari sini.
Baik, terima kasih.
Apakah benar di sini rumah kepala dusun?
Saya sendiri kepala kampungnya.
Kami sedang melakukan perjalanan.
Dan perbekalan kami di kapal sedang habis.
Di sini terdapat sumber mata air tawar.
Bolehkah kami memintanya, Ki?
Oh, dengan senang hati.
Bawa air minum nih, ada kita ada tamu ini.
Sepertinya kalian ini.
Habis melakukan perjalanan yang sangat jauh.
Sebaiknya istirahat dulu di sini.
Sudah sekian lama aku mencarimu.
Ternyata kau berada di sini.
Bapaknya siapa?
Dan kenapa bersujud di putri saya?
Sudah 2 bulan.
Sebuah perjalanan panjang.
Saya mengarungi samudra luas.
Setiap pulau yang saya temui.
Saya datangi untuk mencari Putri Arimbi.
Hari ini saya menemukannya.
Saya berasal dari Kerajaan Timur, Ki.
Saya adalah Pangeran Datuk Rangkes.
Maafkan kami, Pangeran.
Atas ketidaktahuan kami.
Selamat datang di kampung kami ini.
Saya akan mempersunting kamu.
Untuk menjadi istri saya.
Tapi hal itu sangatlah tidak mungkin.
Saya sudah menempuh perjalanan yang sangat jauh.
Untuk bisa menemukan cinta saya, Arimbi.
Kamu jangan melihat saya sebagai seorang putra raja.
Tapi sebagai manusia yang rela berkorban.
Untuk dapat menemukan cinta sejatinya.
Maafkan saya, Pangeran.
Tetap saja di antara kita tuh ada perbedaan.
Perbedaan di antara kita itu sangatlah jelas.
Ibaratkan pangeran itu berada di langit.
ketujuh sementara saya

Saya berada jauh di bawah dasar.

di bawah dasar laut
Benar-benar mencintai kamu, Arimbi.
Apa buktinya kalau memang pangeran itu
Sungguh-sungguh mencintai saya.
Wahai penguasa alam raya.
Demi penguasa semesta alam.
Saya akan mencintai Arimbi.
Dan saya akan setia sampai mati.
Alam pun juga mendengar sumpah saya.
Apa kamu masih ragu?
Saya percaya sama pangeran.
Tapi semuanya saya serahkan sama Bapak.
Satu kehormatan buat kami.
Tapi apakah sudah Pangeran pikirkan?
Saya pasti akan membahagiakan putri.
Tapi ada aturan yang berlaku, Pangeran.
Pangeran harus menikahi putri saya di desa ini.
Setelah hamil nanti.
Pangeran silakan bawa dia.
Aku dengar kau akan menikahkan Putri Arimbi.
Dan Putri Arimbi sudah bersedia.
Kamu jangan nekat.
No.
Jangan bicara kasar seperti itu.
Narangkes ini adalah putra mahkota dari timur.
Aku tidak peduli.
Mau dia anak raja, dewa, iblis sekalipun.
Saya tidak pernah mencampur adukan.
Urusan kerajaan dengan urusan pribadi.
Kalau memang begitu,
Kita ikuti peraturan adat yang berlaku di pulau ini.
Kita akan bertarung.
Siapa yang bertahan?
Dialah yang berhak memiliki Putri Arimbi.
Peraturan di desa ini memang seperti itu, nak.
Saya ikuti peraturan ini.
Pak, ada apa, Pak?
Sekarang kita tahu.
Saya mengaku kalah, Pangeran.
Saya merestui hubungan pangeran dengan Putri Arimbi.
Mengerti, mungkin Kanda kangen ingin pulang ke kerajaan.
Benar sekali, Dinda.
Kanda sudah sangat rindu sekali pada ayahanda dan ibunda.
Kanda ingin bawa kamu ke kerajaan timur.
Agar semua rakyat tahu kalau Kanda mempunyai seorang istri yang cantik.
Bukan hanya cantik rupanya, tapi juga cantik pribadinya.
Kanda, Kanda jangan terlalu berlebihan memuji saya.
Kanda tidak berlebihan.
Memang kenyataannya seperti itu, Kang.
Agar bisa Kanda membawamu ke kerajaan.
Tentu saja bisa.
Bapak tahu sekali kamu sudah cukup lama di sini.
Pasti ada kerinduan ingin pulang ke kerajaan.
Begitu juga dengan Baginda Raja sangat mengharapkan Ananda untuk pulang.
Terima kasih banyak, Kisaka.
terima kasih pak
Sampai jumpa.